Berbuka puasa adalah waktu yang paling dinanti setelah seharian tubuh tidak mendapatkan asupan makanan dan nutrisi. Hari ini niatnya nawaitu shauma ghadin an
Untuk mengembalikan energi setelah puasa, konsumsi buah-buahan segar saat berbuka jadi salah satu pilihan.
Namun perlu diingat, beberapa buah dengan kandungan asam tinggi tidak dianjurkan untuk dikonsumsi saat perut kosong.
Selain kurma, beberapa buah-buahan yang baik dikonsumsi kala iftar adalah semangka, apel, anggur, blewah, dan alpukat.
Selain mengandung gula alami yang mampu mengembalikan energi, kandungan airnya yang banyak juga mampu memulihkan cairan tubuh yang hilang selama berpuasa.
Ada beberapa olahan buah yang bisa jadi alternatif untuk menyegarkan dahaga saat berpuasa.
Terutama bagi Anda yang malas mengkonsumsi buah-buahan.
Misalnya dengan smoothies atau minuman yang terdiri dari campuran berbagai buah dan sayuran.
Minuman ini digemari karena memberikan rasa yang unik serta mengandung nutrisi lebih kompleks.
Saya mencoba ikut proses pembuatan smoothies di salah satu kedai di Alam Sutra, Tangerang.
Buah dan sayur tertentu dipadukan untuk melengkapi kandungan gizinya.
Nah, untuk menjaga kandungan nutrisi buah-buahan ini, kita harus menggunakan sarung tangan saat memotongnya.
Nah, ini sebagian buah-buahan sudah saya potong, akan saya masukkan ke dalam blender dan dicampurkan dengan bahan tambahan lainnya.
Untuk menjadi sorbet seperti ini.
Nah, ini sudah jadi sorbetnya, akan di blender lagi untuk menjadi smoothie siap konsumsi.
Dari 15 jenis buah dan sayuran, bisa tersaji 12 varian rasa smoothies.
Komposisi dan takarannya pun telah disesuaikan.
Buahnya ada banyak ya, Mbak.
Dari 15 buah itu lahirlah sekitar 12 SKU atau 12 smoothies.
Dan satu smoothies itu kurang lebih ada 2 sampai 3 varian buahnya.
Alternatif minuman lain yang mengkombinasikan ragam jenis buah dan sayuran adalah cold press juice.
Berbeda dengan jus biasa, minuman ini diolah dengan metode ekstraksi natural.
Sehingga perlu 1 kg buah dan sayur untuk menghasilkan satu botol sari buah dan sayuran berukuran 330 ml.
Kalau dari komposisinya itu dia itu murni sari buah dan sayur.
Jadi buah dan sayur itu diperas dengan metode yang namanya cold press juicing gitu kan.
Jadi nggak ada tambahan air, apalagi gula, pengawet gitu.
Jadi itu murni.
Kedua jenis minuman ini dapat menjadi alternatif konsumsi buah dengan cara dan sensasi berbeda.
Terlebih, campuran berbagai jenis buah dan sayur dapat menghasilkan cita rasa yang unik.
Ahli gizi Tan Shot Yen mengatakan, dibandingkan dengan olahan buah,
Buah utuh mengandung serat lebih banyak yang dapat mengikat fruktosa.
Atau gula buah.
Meski demikian, selain kandungan nutrisi dari buah,
Tetap diperlukan asupan gizi dari makanan lainnya bagi tubuh.
Jadi kalau Anda lihat di dalam konsep isi piringku, di situ selalu ada yang namanya buah.
Nah, tentu setiap buah itu tidak sama isinya.
Ada yang banyak vitamin A-nya, lebih banyak vitamin C-nya.
Ada yang banyak mengandung air, ada yang lebih banyak mengandung gula.
Jadi itu sebabnya kenapa kita hidup di negara tropis itu sangat ideal banget.
Untuk melakukan rotasi.
Jadi alangkah baiknya tentu saja buah itu menjadi suatu bagian daripada makanan kita sehari-hari.
Nah, kira-kira pemirsa lebih suka yang mana nih?
Konsumsi buah secara langsung atau yang diolah.
Yang penting jangan di skip ya. Puti Fanfudi, Akun Coro, Jakarta.